Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG telah menaikkan status Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara menjadi level awas.
PVMBG mengimbau masyarakat untuk tidak memasuki wilayah radius 4 km dari kawah aktif Gunung Ruang di Sitaro.
Untuk kegempaan seismik sendiri tercatat sebanyak 373 kali gempa vulkanik dalam yang mengindikasikan adanya migrasi magma dari dalam menuju ke permukaan. Untuk rekomendasi dari